Rusa Jawa termasuk salah satu satwa yang dilindungi.
Tetapi bagaimana rasanya jika kita bisa berinteraksi langsung dengan hewan tersebut?
Di Blitar ada sebuah penangkaran yang dapat membuat pengunjung dekat dengan rusa liar.
Dan melihat para pawang beraksi.
Bagaimana sensasinya? Berikut liputannya. Inilah panggilan khas pawang rusa Jawa, Sugeng, di kawasan
Blitar. Suara panggilan dan tepukan tangan pawang ini direspon puluhan rusa Jawa untuk keluar dari habitatnya di balik semak belukar. Panggilan ini biasa dilakukan jika ada pengunjung yang ingin berinteraksi dengan binatang bertanduk ini. Begitu puluhan rusa berkumpul, pengunjung pun bisa memberi makan berupa kacang panjang di tengah sekumpulan rusa ini.
Rusa-rusa yang telah terbiasa dekat dengan manusia ini tak pernah agresif.
Namun jika Anda penakut, bukan tidak mungkin Anda akan berteriak histeris.
Saat rusa-rusa mendekat untuk meminta makanan yang Anda bawa.
Ternyata nggak menakutkan, malah asik itu bisa ada di sekitar rusa-rusa ini. Oh gitu.
Jadi sensasinya antara seneng, takut, terus juga sama ya seneng itu tadi sebenarnya.
Salah satu pawang bernama Sugeng Triono.
Menurutnya tidak mudah menjalin hubungan dengan rusa-rusa liar.
Butuh waktu dan ketelatenan.
Mulai 2016 itu kita sudah mulai kita interaksikan antara Nirusa dengan pengunjung.
Jadi biar agak jinak.
Lokasi penangkaran rusa Jawa menempati areal Perhutani Blitar dengan luas sekitar 2 hektar.
Rusa ini awalnya berjumlah 19 ekor.
Lalu dan kini jumlahnya menjadi 71 ekor.
Puluhan rusa ini dilepas liarkan hingga mereka seperti berada di habitat aslinya.
Lokasi ini menjadi wana wisata yang menarik bagi pengunjung.
Untuk lebih dekat dengan fauna yang dilindungi.